Semuanya berhenti. Yang amat Ustaz. Ulala. Kekayangan.
Metik kelapa. Eh, itu layangan punya siapa? Yang main layangan siapa?
Buka, Dot. Cepetan, Dot. Aku tunggu sini, Dot. Cepet, cepet. Iya, ih, kamu ikut juga dong. Ya udah, barengan ya. Aduh. Buka, Dot. Ya. Udah, kita bareng-bareng deh.
Daripada berhitung, enak berdoa aja. A'udzu bikalimatillahi tamati min syarri ma khalaq. Artinya, aku
Berlindung dengan kalimat-kalimat.
Yang sempurna dari kejahatan makhluk yang diciptakannya.
Kan kesian dia nggak bisa napas di dalam.
Geli doang dikit.
Oh iya, aku lupa itu mah namanya.
Subuh-subuh masang pipa. Cakep.
Sungguh aku lupa.
Ih, itu kayak ada layangan loh.
Iya, itu layangan bagus tuh.
Tuh, lumayan gede.
Itu bagus loh.
Ih, ayo kita kejar.
Aduh.
Ngadi.
Oh iya beneran.
Nanti orang pada tahu kalau kita lagi nyari layangan.
Kita langsung kejar aja.
Itu layangan bagus juga ya.
Mana?
Sobri.
iya gak ada layangan
Tuh layangannya tuh.
Nah, ada.
Iya, ada lah ya, ada tuh.
Maju lah dikit.
Cari aja di situ.
Udah cari aja.
Duh.
Wah, jangan-jangan.
Yuk kejar, yuk kejar.
Kalau malu mah jangan sama manusia.
Kalau malu tuh sama Allah.
Nih aurat perempuan nih ya.
Adanya dari ujung rambut sampai ujung kaki.
Yang cuma kelihatan tuh muka sama telapak tangan, Po.
Hmm, begitu ya.
Habis gue bagaimana ya, Ti?
Gue kalau pakai kudungan bukan ngapa ya.
Gerah banget, Ti.
Oh, ada ntar yang gerah.
Terus sama panas banget.
Ah, nih ntar muka nih kulit-kulit empok tuh ntar pada ngelotok.
Daging empuk pada menyenyeh.
Kalau begitu gue pakai dah.
Lo emang adek gue paling bener banget jadi orang.
Bang Empo bilang iya aja.
Pakai hijab saya udah girang banget.
kalau orang mau bawa cami layang apa

Aku
Aku

Aja nih.
Jadi begini Bapak Cuanki. Aduh, salah. Siapa deh? Batagor. Siapa namanya?
Pak Juki. Iya, itu maaf maaf saya lupa. Yang punya duit, yang punya duit, yang punya pun duit. Iya, Pak Juki.
Iya, jadi insya Allah ya, semua santriwan dan santriwati yang mondok di sini itu insya Allah akan.
Menjadi lebih baik lagi. Jadi di Pondok Pesantren Kunanta ini dulu ada anak nakal sekali dua orang.
Ada Haikal dan juga Sobri. Nah, setelah masuk ke pondok pesantren Kunanta ini menerima segala macam.
Bentuk pendidikan, alhamdulillah jadi baik. Enggak juga sih. Tapi minimal lebih baik daripada sebelum-sebelumnya.
Terus ya, apalagi untuk anaknya Pak Juki yang bernama Amalia. Amalia. Itu kan anaknya kan lugu, baik.
Tenang, ya kan? Nah, cocok sekali dengan pondok pesantren Kunanta ini, ada persamaan sebab pondok pesantren Kunanta ini juga.
Hawanya itu adalah tenang, kemudian juga nyaman gitu. Dan aman. Maaf Pak Juki. Sih? Iya. Jadi cocoklah tinggal di sini.
Pasrikiti, ya, ayo kita tangkap mereka, kita kejar mereka, jangan sampai mereka bikin rusuh.
Ini ngapain sih nih? Awas, jangan berebut, jangan berebut. Atu-atu, atu-atu.
Ambil dong. Ini pas banget buat kita ambil layangan. Pokoknya nanti kamu lempar, ya aku gini aja. Aku tendang. Nanti ke atas jatuh di layangan.
Ya aduh, kurang lagi, Dot. Sekali lagi, Dot. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3.
Layangannya punya Pakde.
Bisa layangan ini punya Pakde, punya Pakde, punya Pakde.
Bukannya ngasih tahu yang bener buat anak-anak, suruh mandi kek, suruh sholat kek, malah ikutan main.
Jangan Pakde tuh udah tuir, udah tuir.
Betul kata Ustadz Musa, kalau kata pepatah, beli onde ke Keranggan jangan lupa beli hewan.
Kurban. Cakep. Ya kan? Pade udah tua masih main layangan. Enggak inget apa? Itu rambut udah berubah. Oh, dengerin tuh Pak Srikiti. Pade. Udah.
Udah ya. Sekarang semuanya yang mau mandi, mandi yang bersih. Setelah mandi lanjut.
Zuhur ya. Ayo sekarang semua pada bubar.
Satu, dua, tiga. Takut kalau mau Ustadz Musa dia pada bocah. Pak De mau ngapain itu? Mau ngapain itu Pak De? Mau ngapain lagi? Mau ngapain lagi?
Tadi kan disuruh kabur, eh dipanggil. Oh, buat anak-anak doang. Iya. Udah, udah, udah, udah, udah.
Maksud saya itu, nggak usah banyak ngomong ya. Saya udah tahu banget. Pakde itu waktu kecil.
Kurang bahagia. Jangan ngeledek dah, Pak Ustadz. Nah, pengen banget kan main layangan?
Tapi nggak punya duit. Akhirnya apa yang terbang itu nggak apa? Pakaian tetangga.
Terbangin, dalemannya terbangin. Bahkan nih yang lebih ironis lagi, ya Allah ya Robi.
Genteng-gentengnya terbangin semua. Saking pengen beli layangan.